Bang, udah deh.
Abang kan udah dapat motor dari saya.
Bakal dapat duit lagi.
Mendingan lu tanda tangan di sini.
Bakal dapat duit gede lagi.
Lu udah dapat motor.
Lu gua tuntut.
Atas perkara lu nyuri motor gue.
Aja dulu, jangan dipikirin yang kayak gitu.
Masih banyak kerjaan lain, Pak.
Waalaikumsalam. Terima kasih ya, Karta.
Ya ampun, kayak sama siapa aja sih, Pak.
Tumben si Karta nih baik banget.
Ada apa ya?
Bang, ojek bang.
ini ini bagus
Iya nih, persaingan ketat.
Gimana penumpang mau datang?
Yang ada takut tuh orang-orang.
Sekarang penumpang mau naik motor yang baru-baru.
Abang pakai deh motor gue.
Jangan bercanda, Karta.
Ngapain pakai bercanda sih?
Ntar surat-suratnya langsung gua kirim ke rumah.
Jangan mikirin hitungan.
Udah, abang pakai aja dulu, eh.
Kayak sama siapa aja sih.
Daripada naik gituan.
Gua nih tetanus sekarang ah.
Si Karta baik banget sama gue.
Udah, urus aja.
Orang tua nih.
Lu tahu kan gue gemesan.
Ntar gue main bejek aja.
Yang ada.
Pak Husin, jadi gini, Pak.
Saya minta Bapak untuk tanda tangan di sini, Pak.
Karena Bapak tahu kan, Pak,
Akibat yang akan terjadi sama Bapak kalau Bapak tidak tanda tangan di sini.
Terserah aja Pak, Bapak mau nanggepinnya bagaimana.
Yang jelas yang kita mau itu cuma tanda tangan Bapak di sini.
Loh, kok harganya 4.500?
Murah amat ini.
Oh, itu sih, itu memang ketentuan, Pak.
Ya kan ketentuan dari developernya sendiri.
Kalau begitu mendingan saya langsung jual ke developernya aja.
Pasti harganya lebih tinggi dari kalian.
Coba sana bayar sendiri ke developer.
Orang kita ini kepercayaan developer kok.
Tinggal tanda tangan aja susah banget.
Mau panjang mau pendek nih?
Sekarang tanda tangan. Ah.
Nah, kan gitu enak.
Saudaranya tentara, bro.
Sekarang kenapa Mang Mungkat gue bawa kemari, ya?
Gua dengar dari si Karta, kemarin lu nggak mau dikasih duit sama dia.
Nah, mungkin di sini lo mau.
Lu tanda tangan di sini.
Kalau lu nggak tanda tangan, lu tau akibatnya, ya? Nggak.
Ah, nggak mau.
gak mau lah
Harganya nggak sesuai.
Lu tanda tangan nggak? Enggak bang, nggak mau. Iya bang. Allahumma sholli.
Ala sayyidina.
Nah, ini, Pak.
Bapak tanda tangan di sini, ya.
Saya nggak berasal jual tanah ya.
Pak Dadang, Pak Dadang ini gimana sih?
Pak Dadan kan udah saya daftarin untuk berangkat umroh.
Masa iya berangkat ke tanah suci pakai tiket gratisan?
Ini tinggal beberapa hari loh.
Pak Dadan sama istri berangkat. Gengsi lah, Pak.
Kalian berdua ini memang licik ya.
Udah deh, Pak.
Bapak udah dikasih umroh, udah saya kasih uang juga.
Pak, udah sini deh, saya pegangin dulu.
Nih, sekarang Bapak tanda tangan di sini.
Ada uang jadi Bapak bisa beli oleh-oleh.
Semuanya jadi simple, Pak. Makin cepat makin enak. Ya.
Sama-sama ya Pak. Biar lancar ibadahnya.
Lu tanda tangan di sini.
Saya nggak akan jual tanah saya kalau harganya segitu.
Bang, udah deh.
Abang kan udah dapat motor dari saya.
Bakal dapat duit lagi.
Udah, mendingan lu tanda tangan di sini.
Bakal dapat duit gede lagi. Enak kan?
Udah dapat motor.
Lu gua tuntut.
Atas perkara lu nyuri motor gue.
Kan jadi panjang urusan.
Panjang, asli mendingan. Nih.

Bang, udah abang tanda tangan.
Gak apa-apa.
Bang, biar urusan kagak panjang.
Lu doyan banget.
Kenal udah lama.
Udah kayak brother ya.
Gitu doang kan enak, gampang.
Ntar dapat duit lagi, tenang aja ya.
Jadi Bapak sudah tanda tangan?
Bapak nggak punya pilihan lain.
Jadi Bapak tanda tangan.
Mereka maksa Bapak.
Jangan macam-macam dengan mereka.
Akhirnya berhasil juga.
Mereka lepas tuh tanah tanpa ada perlawanan.
Lu itu bisa berhasil juga.
Bantuan dari gue.
Rugi nih sebenarnya gue nih.
Gue udah rugi duit ya kan.
Tambah lagi rugi tenaga.
Pusing gua kalau kayak gini.
Gitu dong.
Kita kerja sama.
Kalian masih aman.
Sudah jadi bahan mereka, Pak Kiai. Kita itu.
Semua sudah setuju.